Sejatinya semangat nasionalisme harus ada di dalam diri.
Dengan menerapkan nilai-nilai Pancasila di kehidupan sehari-hari.
Berbeda keyakinan bukan menjadi alasan untuk kita terpecah belah.
Menjunjung tinggi pri kemanusiaan menjadi dasar untuk kita tetap bersatu.
Keberagaman yang ada di Indonesia bisa menjadi kekuatan untuk diakui dunia.
Dan demokrasi menjadi gerbang tercapainya kata mufakat di bumi pertiwi.
Karena Pancasila menciptakan harmoni bangsa.
Walau berbeda-beda, Indonesia. tetap satu